Berarti anak kamu yang nikah yang waktu itu jemput kamu waktu reuni ya?
Oh, bukan. Itu Roy.
Acaranya asik ya.
Seru ya, seneng ya jumpa banyak.
Wah, luar biasa.
aduh dari zaman sma
eh ngomong ngomong ada yang jemput gak
Kalau nggak kita anterin pulang ya.
Biar kita yang antar.
Pindahin semua datanya ke situ.
Nanti sebelum kamu ke rumah, saya ada tugas buat kamu.
Baik, kau bisa pergi.
Mah, aku ke toilet dulu ya.
Mama tunggu situ ya.
Elsa masih bed rest sekarang.
Dia benar-benar terpukul karena kemarin lihat kalian berdua.
Terus terang, tante mau nyampein ke kamu.
Sebenarnya Elsa benar-benar sedih dan mereka akhirnya berantem hebat.
Ya, akhirnya Elsa ngajak tante pulang ke Jakarta.
Tapi karena dia nggak fokus nyetir, akhirnya kecelakaan.
Dan akhirnya dia keguguran.
Sebaiknya kamu gak usah ketemu dia hari ini, Andin.
Tapi Tante, Andin, Elsa sekarang lagi terpukul.
Kalau kamu maksain untuk ketemu dia.
Dia bukannya senang, tapi dia bakalan marah.
Percuma kan? Kalian akan berantem.
Apa itu yang kamu mau?
Ya udah, sebaiknya kamu pulang dan tolong doain Elsa supaya dia kuat.
Satu hal lagi.
Saya ingin supaya kamu bisa jaga jarak sama Nino.
Saya tahu Nino itu sangat mencintai kamu.
Tapi sekarang Elsa adalah istri Nino.
Dan saya nggak mau kejadian kemarin itu terulang kembali.
Aduh, Rena apa kabar?
Baik. Kangen gak sama Ncus?
Bener, Ancus juga kangen sama Rena.
Kabar alhamdulillah baik, Mbak.
Ibunya Mbak Mirna gimana keadaannya?
Alhamdulillah udah sehat, makanya sekarang gue udah bisa balik kerja lagi.
Eh, ini.
Ini penggantinya Mbak Mirna.
Maksudnya gue dipecat gitu.
Enggak kok, Mbak, saya di sini cuma sebentar aja.
Dan Bu Rosa juga udah bilang sama saya kalau Mbak akan pulang hari ini.
Iya.
Makasih ya udah jagain Rena, terus juga udah gantiin saya.
Sama-sama, Mbak. Kalau gitu saya mau siap-siap buat balik.
Eh, salim dulu sama susternya, salim.
Bang, ketipang, ketipang. Ayo, bang, ketipang. One, two, three.
bangketi bangketi bangketi
Waduh, Pak Randy jangan modus dah.
Saya disuruh sama Pak Al.
Kalau kamu gak mau, saya bilang sama Pak Al.
Waduh, disuruh Pak Bos.
Wah, ngomong dong dari tadi Pak Randy.
yaudah saya ke dalam dulu ya
Nggak usah, nggak usah.
Dan ingat, dia ke sini harus sendirian.
Jangan sama Rena atau susternya.
Bilang aja ke mereka, suruh main di kamar.
Jangga panjang yang panjang jadi
Mereka kalau tangannya gak maju aja.
Gimana menurut
Yakin.
Uya. Bajang.
Ada apa sih?
Wong serumah kok telepon-telepon segala.
Udah kaya raya apa buang-buang pulsa?
Mas Randy mau ketemu sama Kiki.
Udah cepet ke depan.
Jangan ajak Rena sama suster.
Biarin suster sama Rena di kamar aja ya.
Aduh, Mas Randy ini bisa aja.
Pasti maunya berduaan kan sama Kiki kan.
Ya udah deh, abis ini Kiki langsung ke depan ya.
Mau ke mana lu?
Emang kita di sini kagak ada orang apa?
Eh, gak cocok sama muka lu ngomong pakai bahasa Inggris.
Lu biasa makan dedek juga lu.
Mbok yo kamu itu bahagia gitu loh.
Kalau temennya tuh bahagia.
Sirik tanda tak mampu.
Aku buta siri.
Mbak Mirna nanti sama Rena main di kamarnya Bu Rosa aja ya.
Sebelah sana ya.
Soalnya habis ini aku mau bersih-bersih lap-lap semuanya.
Ini takutnya nanti Rena kena debu wahing-wahing lagi.
Wahing-wahing apaan sih?
Tapi nanti numpang ganti baju dulu ya di kamar lu ya.
Tinggal ya. Ya. Ki, pinjam kamar ganti baju ya.
Allahu Akbar ya.
Lucu.
Terus mau ganti baju dulu.
Abis itu kita lanjutin main kacang panjang lagi.
Ah, sebenarnya ada di kolong nih.
Kenapa tuh nyariin Kiki, ada perlu apa toh, Mas?
Saya punya tugas buat kalian.
Kirain Kiki Mas Randy ke sini mau ngajakin Kiki jalan-jalan.
Jalan-jalan ke kebun.
Kalian denger ya.
Sekarang kalian ke gudang.
Dan bereskan semua barang-barang almarhum Pak Roy.
Termasuk foto dan album yang ada gambar Pak Roy nya.
Saya mau pindahkan ke kantor.
Sesuai perintah Pak Al.
Pak Al takut.
Bu Rosa terguncang kalau ngeliat itu.
Udah.
Aduh.
Kita kapan terakhir kali ketemu ya?
Terakhir ketemu waktu reuni SMA.
5 tahun yang lalu.
Kamu sama Mas Chandra.
Apa kabar Mas Chandra?
Dia sibuk terus sama kerjaannya.
Kamu di sini sama siapa?
Tadi sama menantu saya baru masuk ke dalam toilet.
Menantu kamu Andin?
Berarti anak kamu Aldebaran?
Kok bisa kenal Andin sama Aldebaran?
Maksudnya Aldebaran itu.
Soalnya saya kenal karena Elsa itu adiknya dari Andin.
Elsa yang keguguran ya.
Ya mungkin belum rezeki saya untuk dapet cucu.
Tapi saya berharap mudah-mudahan nanti Elsa bisa hamil lagi.
Aku ikut doain ya, Kak.
Waktu Aldebaran nikah kan saya datang sama Mas Chandra.
Tapi kita kok gak ketemu ya?
Waktu itu saya nggak bisa datang karena saya di luar negeri.
Berarti anak kamu yang nikah yang waktu itu jemput kamu waktu reuni ya?
Kita anterin pulang ya, Pak.
Aku jemput. It's okay, Mas Chandra, Karina. It's okay. Iya, oke deh.
Ya kan? Iya enggak? Masih.
Itu dia anak aku.
see you again
Luar biasa.
Iya, aduh seneng.
Ya, dia anak kedua saya.
Dia itu adiknya Al.
ya dia anak kedua saya